Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kementerian Kesehatan RI Sabtu kemarin melaporkan dua kasus kematian COVID-19 varian Omikron di Indonesia.
Di mana keduanya diketahui sama-sama memiliki komorbid, hanya saja yang satu belum divaksin dan satunya lagi telah divaksin.
Lalu apakah adanya varian Omikron ini menjadi alarm bahaya bagi orang dengan penyakit komorbid?
Malam ini saya akan berbincang dengan juru bicara vaksinasi COVID-19 Kemenkes, Ibu Siti Nadia Tarmizi, dan epidemiolog Griffith University, ada Pak Diki Budiman.
Halo, selamat malam Bu Nadia dan juga Pak Diki.
Oke, saya ke Bu Nadia terlebih dahulu.
Bu Nadia, ini mohon dikonfirmasi kembali nih Bu, soal riwayat masing-masing pasien yang meninggal.
Mulai dari komorbidnya apa, lalu umurnya berapa, dan apakah sudah divaksin atau justru belum divaksin.
Karena ada rumor yang beredar.
Bahwa salah satu pasien yang sempat pulang dari luar negeri ini belum divaksin.
Apa betul itu, Ibu?
Iya, jadi tentunya pertama-tama kita turut belasungkawa ya kepada keluarga yang tentunya mendapatkan musibah ini.
Kita ketahui bahwa ini adalah kasus pertama ya yang melaporkan adanya kematian akibat varian Omikron.
Jadi memang kebetulan dua kasus kematian ini.
Satu adalah perempuan almarhumah.
54 tahun, pelaku perjalanan luar negeri, sudah divaksin 2 kali.
Pada saat tiba di Indonesia, itu pada saat entry test itu didapatkan hasil positif.
Dan pada waktu itu yang bersangkutan tidak ada gejala sama sekali.
Kemudian 2 hari, 3 hari dilakukan isolasi, ada batuk pilek ringan, dan kemudian mulai pada waktu itu sesak.
Setelah beberapa hari kemudian sesaknya terus bertambah.
Yang akhirnya memerlukan.
Terapi oksigen dan akhirnya dirujuk ke Rumah Sakit Sulianti.
Tapi kita tahu bahwa anak ini memiliki multi comorbid.
Jadi komorbidnya cukup banyak.
Yang pasti adalah penyakit diabetes dan juga penyakit tekanan darah tinggi.
Serta ada obesitas ya, yang obesitasnya cukup berat seperti itu.
Nah, ditambah lagi dengan diabetesnya yang tidak terkendali.
Jadi sesak ini.
Kemarin masih ada dugaan.
Bukan hanya saja karena disebabkan oleh sesak yang seperti biasa.
Kita dapatkan karena perubahan gambaran dari paru-paru sebagai infeksi dari COVID-19.
Tapi juga bisa sesak karena kelainan daripada elektrolit.
Karena yang bersangkutan sakitnya ini adalah sakit diabetes ya.
Jadi ada dua hal.
Kemudian kasus kedua adalah laki-laki almarhum usia 64 tahun.
Punya riwayat hipertensi.
Dan sakit ginjal.
Dan karena kondisi komorbidnya belum mendapatkan vaksinasi.
Bahkan satu dosis pun dikarenakan adanya ketakutan karena komorbidnya ini. Dan
Gejalanya memang sesak.
Dan baru saat itu dilakukan pemeriksaan COVID.
Sebelumnya ada gejala.
Tetapi yang bersangkutan merasa masih bisa ditanggulangi.
Sehingga tidak datang ke vaskes.
Bu Nadia, bisa dipastikan kembali.
Karena saya sempat melihat dari sosial media.
Dan juga masyarakat sekitar.
Yang mengatakan bahwa.
Yang justru mempertanyakan.
Apakah ini kematiannya akibat dari komorbidnya?
Atau justru dari varian Omikronnya?
Itu yang perlu ditegaskan kembali.
Ya, ini tentunya sulit ya, tetapi kita tahu bahwa sejak awal secara
Tentunya natural daripada infeksi.

Terutama memberikan risiko.
Yang besar pada kelompok lansia.
Dan pada kelompok orang dengan komorbid.
Makanya kemudian kan vaksinasi.
Dari awal ditujukan.
Untuk sasaran ini.
Lansia dan kelompok komorbid ya.
Jadi kita tahu varian Omikron ini kan mutasi.
Dari virus-virus yang sebelum-sebelumnya.
Dalam 2 hari menyatakan varian Omicron.
Sebagai varian of concern.
Dikarenakan mutasinya yang.
Dan menggabungkan berbagai mutasi.
Jadi varian-varian yang.
Nah, kita melihat bahwa.
Mengapa kemudian banyak yang tidak bergejala?
Atau gejalanya ringan.
Ini karena proteksi dari vaksinasi tentunya.
Tapi pada kondisi-kondisi tertentu.
Pada orang ya tadi contohnya lansia.
Dia belum divaksin, itu sudah pasti resikonya kan.
Sama seperti di awal-awal kita belum memulai vaksinasi.
Yang kedua adalah.
Ini kita melihat beban yang terbesarnya.
Adalah tidak terkendalinya.
Adanya infeksi Omikron ini atau.
atau infeksi covid sembilan belas sih sebenarnya
Tidak spesifik karena Omikron.
Jadi belum diketahui secara spesifik.
Apakah ini Omikron?
Bagaimana Bu Nadia?
Secara pemeriksaan hasil laboratorium.
Dia sudah Omikron.
Tapi artinya infeksi COVID-19.
Itu gambarannya adalah.
Sama ya kalau kemudian.
Pada seseorang yang komorbid.
Kerusakan sel-sel paru.
Sebagai akibat dari keparahan.
Infeksi yang terjadi.
Ini sama saja sih gambarannya.
Baik untuk Omikron.
Maupun varian-varian lainnya.
Hanya saja memang Omikron ini.
Karena mutasinya yang banyak.
Ini juga bisa menjadi faktor dia lebih cepat agresif. Karena sebenarnya negara-negara lain ya, walaupun angka kematian maupun angka orang.
Yang dirawat rumah sakit itu hanya 25% dari varian Delta, resiko itu.
Tetap ada. Ya. Oke. Saya ke Pak Diki. Pak Diki.
Ada dua kematian.
COVID-19 varian Omicron yang dilaporkan.
Kesehatan.
saya ke pak diki
pak diki ini ada dua kematian covid sembilan belas varian omikron
Yang selama ini dianggap tidak lebih berbahaya.
Sekali lagi membuktikan ya.
Bahwa kita nggak bisa main-main.
Dengan satu varian.
Yang masuk dalam kategori.
Tapi dia sudah membuktikan.
Bahwa ini bisa menyebabkan.
Sakitan dalam artian dirawat.
Di rumah sakit.
Dan juga kematian.
Jadi saya memperkuat.
Yang disampaikan Dr. Nadia tadi ya.
Jangan sampai kita beranggapan.
Ini karena komorbidnya.
Jadi ibarat kalau orang menderita.
Katakanlah diabetes.
Mohon maaf bukan menginikan penyakit ini.
Kita juga berduka tentang ini.
Dan ini menjadi pembelajaran untuk kita.
Ya, dengan satu varian seperti ini. Nah, kalau dia misalnya menderita diabetes,
Kalau misalnya berjalan.
Untuk dia meninggal.
Yang akan dalam data kematian.
Itu adalah kematiannya.
Bukan karena diabetesnya.
Karena itu yang menyebabkan kematiannya.
Nah, sama dengan COVID ini.
Dia itu memperburuk ya.
Sebagai sifat dasar dari SARS-CoV-2 ini.
Kalau dia punya diabetes.
Memburuk berkali-kali lipat.
Jangankan punya diabetes.
Yang tadinya nggak punya diabetes.
Gula darahnya itu tingkat.
Ini menunjukkan ini ada dampak dari virusnya.
Bahkan pada anak.
Yang mild itu sekarang.
Angka penderita anak yang menderita diabetes.
Meningkat kalau dia bahkan ketika terkena.
Seperti Omikron ini. Nah,
Baru bicara satu saja.
Dampak ke pankreas.
Bukan hanya di Indonesia.
Di banyak negara mengatakan.
Ini untuk mengingatkan.
Bukan karena sudah rawan, sudah rawan.
Datanglah virus ini.
Yang bisa membuat ini.
Dan yang hipertensi tadinya terkendali.
Menyerang pembuluh darah.
Jadi pembuluh darah.
Termasuk bukan hanya kemampuannya.
Berkontraksi, tapi juga.
Ada yang disebut dengan.
Bahkan nih saya sampaikan.
Saya bukan mau nakut-nakuti.
Ketika dilakukan operasi.
Kepala satu pasien COVID ini.
Karena ada ancaman stroke-nya.
Itu bekuannya itu terjadi.
Di depan mata.
Ini adalah karena SARS-CoV.
Tidak boleh kita main-main dengan ini.
Bahwa kita sudah punya proteksi.
Tapi juga ini satu hal ingin saya sampaikan pada publik.
Itu sudah divaksinasi.
Terinfeksi bukan berarti vaksinasi tidak efektif.
Ini memberi pesan.
Orang yang punya komorbid.
Tetap harus melakukan upaya pencegahan.
Karena dia sekali lagi sangat rawan, sangat rawan.
Dan kelebihan dari Omikron ini.
Bukan hanya pada kelompok yang sudah.
Yang belum divaksinasi saja.
Tapi yang sudah divaksinasi pun.
Melakukan program booster itu.
Data CDC terakhir menunjukkan 90%
Saran saya ke pemerintah sudah beberapa.
Saya kira sudah mulai sudah dilakukan juga.
Kecepatan Omikron ini begitu cepat. Nah,
Jadi makanya masyarakat umum harus bersabar.
Karena yang berisiko ini orang yang komorbid.
Dengan program booster ini.
Berarti intinya bahwa.
Dengan adanya varian Omikron ini.
COVID-19 begitu pada umumnya.
Berarti ini bisa menstimulus.
Kalau misalnya kita ada comorbid dan lain sebagainya.
Intinya bisa menstimulus.
Terjadinya infeksi yang lebih parah lagi begitu ya Pak?
Kondisi klinis dari si pasien ini.
Mungkin dia masih pre-diabetes.
Terutama di masalah diabetes ya.
Dan hipertensi yang sering.
Sekarang juga akhirnya gula darahnya nggak turun.
Makanya bicara dampak COVID ini.
Bukan hanya masalah bicara dampak sekarang saja.
Bicara dampak 5-10 tahun.
Yang disebut dengan dampak dari.
Yang disebut long COVID ini antara
Meningkat potensi diabetes.
Meningkat potensi kasus.
Makanya pencegahan itu harus dilakukan.
Nggak bisa kita.
Misalnya deteksi dininya lemah.
Ya udah saya terinfeksi saja.
Karena berbahaya. Tidak ada, oh sini nanti saya akan jadi kebal dengan ini.
Yang terjadi bisa terjadi kerusakan.
Dan bisa lebih fatal gitu. Baik, baik.
Tentunya harus ada antisipasi.
Nanti saya akan bertanya juga ke Bu Nadia.
Terkait dengan antisipasi.
Apa yang harus kita lakukan?
Terutama untuk keluarga terdekat.
Apabila ada salah seorang anggota keluarga kita.
Yang mungkin memiliki ciri-ciri yang sama.
Dan selanjutnya harus dibawa ke mana?
Apakah harus isolasi mandiri?
Atau justru harus masuk ke isolasi terpusat.
Nanti akan kami tanya langsung ke Bu Nadia.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan masih bersama saya ada Ibu Siti Nadia Tarmizi.
Jurubicara vaksinasi COVID-19 Kemenkes.
Dan juga Pak Diki Budiman.
Pertanyaan yang sempat saya utarakan ke Bu Nadia.
Terkait dengan ciri-ciri apa yang harus kita waspadai.
Dari penyakit yang bisa menyasar.
Bagi anggota keluarga kita.
Apa sebenarnya Bu yang bisa Ibu jelaskan?
Terkait dengan ciri-cirinya ini?

Ini kan namanya penyakitnya.

nah memang covid sembilan belas ini disebabkan

Tadi mutasinya banyak sekali.
Yang sudah disampaikan oleh Pak Diki ya.
Tapi pada prinsipnya.
Kalau melihat gejala klinis.
Pada kita itu kurang lebih sama.
Bisa batuk, pilek, demam.
Dan faktor kalau kita bicara.
Mengenai faktor-faktor resiko yang memperberat.
Itu usia lanjut.
Nah, tentunya kalau penyakit komorbid.
Diabetes ataupun hipertensi tidak terkontrol.
Kita lihat itu di awal-awal ya polanya akan sama.
Ini pasti akan meningkatkan.
Resiko penyakit COVID.
Yang diderita itu menjadi parah.
Yang kita lakukan.
Untuk tata laksananya.
Ini masih tetap sama.
Misalnya kalau dia tidak bergejala.
Ataupun gejalanya ringan.
Supaya fasilitas pelayanan kesehatan.
Itu tetap tersedia.
Untuk orang-orang yang gejala sedang, berat.
Ataupun yang membutuhkan perawatan ICU, kita juga sudah menerbitkan.
Bahwa yang bisa melakukan isolasi mandiri.
Itu adalah yang memenuhi syarat klinis.
Syarat rumah.
Jadi ada dua ya.
Jadi syarat klinis itu adalah usianya kurang dari 45 tahun.
Jadi kita sudah sebenarnya mengatasi.
Kemungkinan perburukan pada lansia.
Resiko yang lebih besar.
Kedua, tidak memiliki komorbid.
Artinya komorbidnya terkontrol.
Jadi itulah menjadi salah satu syarat.
Kemudian bisa mengakses layanan telemedicine.
Ataupun bisa mengakses layanan.
Fasilitas pelayanan kesehatan.
Ataupun rumah sakit.
Dan punya berjanji nih.
Harus betul-betul melakukan isolasi.
Jangan kemudian isolasi mandiri.
Tapi masih jalan-jalan.
Ya, Mas Iqbal. Nah, sementara kalau untuk syarat rumah
Ini kurang lebih sama seperti yang sebelum-sebelumnya.
Artinya ada kamar terpisah ya.
Lebih baik kalau lantainya terpisah.
Kemudian kamar mandinya juga terpisah.
Untuk memastikan saturasi oksigen.
Karena memang kan yang harus kita jaga.
Itu adalah pulse oximetry ini.
Jadi kalau punya lebih baik.
Atau tadi kalau dia bisa mengakses.
Mungkin biasanya Satgas itu.
Bisa mengakseskan juga.
Bisa memantau ya.
Terkait saturasi oksigennya.
Jadi ini syarat-syaratnya.
Nanti dengan.
Kita akan berikan pengobatan ya.
Kalau yang tidak bergejala.
Kalau dia gejalanya ringan.
Itu ada obat-obat antivirus.
Dan nanti kalau ada perburukan.
Kita mulai menambahkan obat-obat baru.
Seperti molnupiravir atau Paxlovid.
Telemedicine itu tetap bisa diakses ya Ibu.
Iya, itu harus.
Diakses menggunakan telemedicine.
Telemedicine yang mau melakukan isolasi mandiri atau dia harus kontak puskesmas. Jadi kita bisa pantau terus kondisi.
Oke, saya kembali lagi ke Pak Diki.
Kita juga kembali lagi soal kematian.
Kasus Omikron yang ada di Indonesia ini.
Ini kan satu pasien merupakan pelaku perjalanan luar negeri, Pak.
Sementara satunya lagi transmisi lokal.
Apakah sebenarnya Omikron ini sudah ada di mana-mana?
Dan mengapa ini bisa terjadi?
Sementara pemerintah cukup tegas aturannya.
Terkait pelaku perjalanan luar negeri ini, Pak?
Ya, saat ini.
Tidak ada negara yang bisa menahan laju.

Bahkan negara yang ketat seperti China.

Ini artinya.
Karena apa? Karena menunjukkan bahwa.
bisa sangat efektif menginfeksi

bahkan empat kali jumlah orang infeksinya lebih banyak dari delta
Orang infeksinya lebih banyak dari Delta.
Dua kali lebih cepat.
Dan dia tidak hanya menyebar di kalangan yang tadi divaksin.
Tapi juga yang.
Sorry, yang tidak divaksin, tapi yang juga divaksin.
Ini membuktikan sekali lagi.
Begitu mudahnya dia bersirkulasi.
Di banyak wilayah di dunia ini.
Nah, saat ini dengan
Adanya dua kasus ini sekali lagi.
Ini ada pelajaran mahal ya.
Ini menunjukkan bahwa ancaman itu sudah.
Bukan hanya di pintu masuk.
Sudah di dalam, sudah di dalam.
Nah, ini yang harus disadari oleh kita semua.
Sehingga kita jangan merasa.
Jadi ribut saja di masalah pintu masuk.
Tapi di dalam juga.
Kurang 3T 5M vaksin ini.
Ya ini yang sudah memang.
Potensinya sih memang sudah di mana-mana. Sulit.
Tapi untuk diketahui.
Bukan berarti kita.
Tidak ada senjata.
Kan kita sudah ada senjatanya, 3T 5M vaksinasi itu.
Ini adalah kemungkinan ya secara umum.
Adalah satu gelombang yang paling.
Itu ya mungkin terakhir ini.
Selanjutnya akan ada tapi kecil-kecil.
Karena jumlah orang yang
Sudah punya imunitas akan jauh lebih banyak.
Bahkan prediksi saya.
Di akhir dari gelombang.
Semua akan punya lebih banyak yang.
Memiliki imunitas, entah itu karena vaksinasi.
Ataupun yang terinfeksi.
Imunitas ini belum tentu.
Semuanya memiliki kualitas yang bagus.
Nah, supaya memiliki kualitas yang bagus,
Itu yang penting gitu. Bahkan.
Breakthrough infection namanya.
Orang yang sudah divaksinasi.
Jadi kuncinya vaksinasi dulu ya, bukan infeksi ya.
Karena memang sulit. Kasus.
Di dunia secara umum.
Orang yang sudah divaksin dengan
Orang yang tidak divaksin, infeksi.
Omikron itu cuma dua kali bedanya.
Artinya yang tidak divaksin dua kali.
Lebih banyak. Artinya yang divaksin.
Juga terkena. Nah, tapi
Yang sudah divaksin ini.
Mendapat, ya saya bukan bilang.
Manfaat, tapi proteksinya.
Itu meningkat ketika dia.
Proteksi yang lebih tinggi dibanding.
Kalau dia nggak divaksinasi. Yang
nggak divaksinasi ini, nah di bawahnya.
Angkanya adalah menunjukkan.
Kali lebih besar mengalami.
Kematian. Nah, makanya.
Harus segera divaksin. Nah ini.
Apa pun vaksinnya tapi jangan pilih-pilih ya.
Nah, ini membuktikan.
Sekali lagi bahwa peran penting.
Vaksin ini begitu besar dan.
Di sisi lain kita juga nggak bisa.
Mengandalkan vaksin aja, nggak bisa mengandalkan.
Booster saja. Karena sekali lagi orang-orang yang
Dan belum dapat booster atau sudah.
Di booster ini tetap harus dilindungi dengan.
Cara apa? Ya kita temukan kasus-kasus.
Minimal kalau sudah kontak.
Ya, jangan ke mana-mana.
Yang disebut tadi Dr. Nadia.
Ada karantina mandiri itu harus.
Dipatuhi. Nah, satu lagi.
Ini Omikron ini bukanlah.
Sebagaimana COVID juga bukan.
Pandemi terakhir. Tapi.
Bukan berarti ini nggak akan.
Berkesudahan apa nggak akan.
Pada akhirnya ini.
Saya kira setelah Omikron.
Ini kita sudah memasuki satu.
Era yang kita akan lebih.
Bisa menata laksana lebih baik karena apa?
Jauh lebih banyak. Nah, ini artinya.
Kita perlu benar-benar.
Meminimalisir dampak yang
Tadi saya sampaikan jangka panjang, jangka.
Menengah dari Omikron ini.
Dengan cara apa? Ya, selain
Masalah vaksinasi ya di.
Ya, prinsip mencegah.
Lebih penting daripada.
Terinfeksi COVID-19. Apa pun.
Variannya. Oke, Bu Nadia.
Ini berbicara soal transmisi.
Lokal maupun juga ada.
Dari pelaku perjalanan luar negeri. Nah, ini.
Kan di Semarang ada pasien yang sudah menjalani.
Karantina selama 14 hari di Wisma Atlet.
Lalu saat tiba di kediamannya di Semarang,
Kalau saya tidak salah ini justru menularkan ke anggota.
Keluarga yang lain. Ini kenapa bisa terjadi, Bu?
Apakah infeksi ulang ini bisa terjadi?
Dan perkembangannya bagaimana? Karena
Kita tahu sendiri.
Untuk keluar dari Wisma Atlet.
Tentunya harus sudah ada.
Bukti bahwa dia sudah terbebas.
Dari apa namanya.
Virus corona begitu. Ternyata justru.
Bisa menularkan. Apakah hal ini
Bisa terjadi lagi atau.
Justru ini pengawasannya.
Itu kurang ketat begitu, Bu.
Kita tahu bahwa.
Sebenarnya masa inkubasi.
Ini kan 1 sampai dengan 14.
Hari. Jadi bisa setelah dia.
Tertular dalam satu hari.
Sudah muncul gejala dan bisa.
Kita deteksi. Atau bisa juga.
Mungkin karena daya tahan.
Yang baik ya, dia.
Bisa lebih dari.
Hari karena kan sebenarnya kalau kita.
Berbicara mengenai karantina yang saat ini.
Kita lakukan itu kan dia minimal.
Hari bebas.
Artinya diperiksa ya.
Sebelum keberangkatannya itu 3 hari.
Negatif. Kemudian dia menjalani.
Karantina selama 7 hari.
Jadi sebenarnya dalam periode
Hari itulah yang kita.
Ada ya, walaupun ini.
Kasusnya sangat sedikit sekali ya.
Artinya yang kemudian.
Setelah masa karantina, sangat memungkinkan.
Nah, sebenarnya kita selalu memesankan.
Terutama untuk pelaku perjalanan luar negeri.
Karena sebenarnya ini bukan kasus pertama ya.
Mas Iqbal ya. Kita juga punya.
Kasus lagi yang di.
Jawa Barat ya, di Bandung.
Dengan kasus yang sama setelah.
Di akhir masa karantina, tapi.
Kemudian 2 hari kemudian.
Dia merasakan ada gejala batuk.
Pada waktu ada gejala batuk,
Itu sebenarnya kita kalau.
Dari pelaku perjalanan luar negeri itu harusnya.
Segera tes, segera kemudian isolasi.
Karena masih ada.
Kemungkinan ya untuk kita menularkan.
Gitu, karena masa inkubasi tadi.
Ini yang di luar.
Daripada kalau kita bilang.
Di dalam epidemiologi itu kurva normal ya.
Saja memang hal hal.
Yang seharusnya itu sudah terjadi.
Sudah terdeteksi, tapi kemudian.
Tidak bisa kita deteksi kembali.
Tapi artinya kita masih.
Surveillance-nya cukup baik, artinya pada
Waktu dia berada di komunitas.
Walaupun dia kemudian menularkan ya.
Kepada keluarganya, artinya.
Masih bisa kita deteksi untuk.
Klasternya tidak meluas. Sebenarnya.
Kalau saat kita keluar dari
Menganjurkan ya sebenarnya 14 hari.
Kemudian itu tetap protokol.
Menggunakan masker atau.
Ada gejala-gejala segera lakukan pemeriksaan.
Oke, kalau Pak Diki sendiri menurut
Pak Diki, apakah aturan
Yang sudah dilakukan oleh pemerintah, perhatian.
Yang sudah dilakukan oleh pemerintah yang cukup tegas.
Bisa dikatakan bocor begitu.
Nah, apakah Pak Diki melihat
Bahwa ketegasan dari pemerintah ini.
Masih kurang atau justru harus
Bisa dimaksimalkan lagi?
Ya, memang masa karantina ini.
Rujukan ya yang.
Bervariasi ya, tentu melihat.
Salah satunya juga masa inkubasi.
Dari Omikron ini.
Yang memang bervariasi juga ya.
Kita perlu meningkatkan.
Literasinya sebetulnya, literasi pada.
Atau isolasi ini bahwa.
Ya, dia bisa mengalami yang.
Tadi sampai Dokter Nadia yang paling
Panjang, bahkan 21 hari.
Pun ada gitu. Nah.
Dan ini juga pesan penting.
Sebenarnya untuk publik ya bahwa.
Bahkan ketika terpapar.
Itu meskipun tidak dalam.
Dalam atau masuk atau belum.
Bahkan di testing. Dia harus.
Berprinsip dia membawa virus.
Terbukti sebaliknya sehingga.
Selama dia dalam kasus.
Seperti atau status seperti itu.
Dia membatasi diri bukan hanya.
Termasuk lagi apalagi orang lain. Nah, ini.
Yang akan membuat dan berperan.
Meminimalisir. Ini yang
Dilakukan sekarang di sini, Mas Iqbal.
Karena testingnya sudah sulit.
Di sini udah 100 ribuan lebih.
Nah, kapasitas juga.
Di lab dan tenaga kesehatan banyak.
Yang sakit juga karena Omikron ini.
Maka yang dikejar.
Dan dituju sekarang ada masyarakat.
Punya peran. Kalau
Dia punya gejala, ya sudah. Kalau
Bisa melakukan rapid test antigen.
Lakukan, kalau tidak.
Diam di rumah. 7 atau 10.
hari gitu sekarang. Nah,
Kalau bergejala dia nggak boleh ke mana-mana.
Kontak ke tenaga kesehatan. Makanya di sini.
Telemedicine menjadi penting. Bahkan.
Kalau bisa ada semacam.
Aplikasi karantina rumah.
Di Peduli Lindungi itu misalnya.
Itu akan sangat membantu. Nah,
Ini yang dalam kaitan Omikron.
Ini memang harus disiapkan karena.
Jumlahnya kan banyak sekali.
Jumlahnya akan 4 kali lebih banyak. Ini belum.
Apa-apa. Saya sampaikan ini belum.
Apa-apa karena sebetulnya.
Kita akan mengalami di mana orang.
Akan mengalami hal yang sama.
Merespon ini dengan mitigasi.
Ini kan ke mana-mana. Nah, yang
Dikhawatirkan yang tadi itu, yang dampak jangka.
Panjang, jangka menengah. Dan salah satu.
Yang jangka menengah yang ingin saya tegaskan juga.
Jangan sampai ada anggapan.
Ya sudah, ini kan ringan, bersirkulasi.
Aja kita udah dikebal.
Nah, berbahaya karena akhirnya.
Nanti orang ini bebas.
Menginfeksi orang, bersirkulasi.
Artinya mereplikasi, bermutasi.
Ada varian baru.
Varian baru atau bahkan varian.
Kombinan karena orang.
Ini bisa terinfeksi.
Bukan hanya oleh Omicron, mungkin oleh Delta.
Atau mungkin sama Alfa. Nah ini.
Akan bisa melahirkan masalah.
Baru. Nah, ini yang harus.
Disadari dan ini tentu perlu literasi.
Sekali lagi, semua.
Program itu salah satu juga.
Literasi menjadi penting sehingga orang tahu, oke.
Kalau gitu udahlah dengan kesadaran.
Sendiri ya ketika bahkan.
Karantina di pintu masuk misalnya katakan.
Mau 7 hari, begitu sampai rumah kalau sudah di.
Ya dia nggak ke mana-mana dulu.
Diam aja di rumah dulu 7 hari.
Misalnya untuk keamanan dia dan juga.
Keluarganya. Ini yang.
Bersama kita ya tentu nggak bisa.
Pemerintah juga ya semuanya.
Dan saya kira CNN juga dalam.
Kaitan ini punya peran dan kita apresiasinya.
Omikron ini tidak boleh dianggap.
Remeh dan tapi juga ya.
Sekali lagi seperti Pak Presiden.
Saya sampaikan panik nggak boleh.
Tapi mitigasi kita lakukan.
Tapi jangan dengan emosi, ya, dengan emosi.
Emosi itu maksudnya.
Rasionalistis artinya berbasis sains ya semuanya.
Dan sehingga kita.
Bisa mencapai apa yang.
Kita targetkan dengan minimal.
Jangka pendek sampai jangka panjang.
Oke, baik Pak Diki.
Dan juga Bu Nadia, terima kasih sudah.
Berbincang dengan kami malam ini tentunya.
Lagi-lagi adalah vaksinasi itu cukup.
Penting, apalagi bisa membuka mata kita.
Bahwa dengan vaksinasi.
Ini tentunya bisa meredam.
Ataupun meminimalisir bagaimana nanti.
Bisa terjadi yang tentunya kita.
Tidak berharap akan lebih parah lagi dari.
Sebelum-sebelumnya. Terima kasih sekali lagi.
Bu Nadia dan juga.
Pak Diki, selamat malam dan juga salam sehat selalu.
Terima
Kami punya informasi terkait transisi.
Menjadi salah satu topik utama yang akan.
Diangkat Indonesia dalam presidensi G20.
Dan CNN Indonesia Newscast akan.